Kamu harus kerja di tempat kayak gini?
Kamu nggak perlu tahu alasannya.
Dan aku berhak untuk gak ngasih jawaban apa-apa sama kamu.
Karena kita udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Aduh, udah deh, kalau nggak penting ngomongnya besok aja.
Telepon dari siapa sih?
Kenapa terimanya mesti di luar?
Aku gak mau kamu kebangun.
Orang aku emang belum tidur kok.
Kok Papa belum tidur?
Papa pengen aku bikinin kopi atau minuman anget.
Maaf ya, Pak, kalau misalnya.
Akhir-akhir ini Mas Hendra tuh agak-agak sibuk.
Jadinya nggak ada yang nemenin Papa main catur deh.
Papa justru senang.
Berarti dia makin mantap kan?
Kalau karirnya makin bagus.
Yang senang kan kita semua.
Riri belum punya pacar.
Setahu aku sih Riri nggak punya pacar, Pa.
Ya, Papa cuma khawatir saja.
Karena dia kan tinggal sendirian.
Ngawasi adimu itu.
Ya iyalah, Pa.
Papa jangan khawatir ya, Pak.
Aku pasti awasin Riri.
Tapi sekarang begitu aku ketemu kamu.
Kenapa kamu harus kerja di tempat kayak gini?
Kenapa harus tempat kayak gini, Ri? Tikus peri.
Aku dapat memesankan pesanan Anda secepat kilat.
Dan untuk hari ini kita punya racikan minuman khusus.
Yang pasti dapat membuat Anda semua berputar.